Hari ini akan ada kelahiran Inyek baru.
Segera cari tahu.
Karena aku tidak yakin manusia harimau itu musnah.
Terus Ratna, dorong terus.
Dorong kali, Ratna.
tarik raffa sepanjangnya
tarik raffa sepanjangnya
Tarik nafas yang panjang, Ratna.
Hah? Kok hilang? Aku datang.
Setelah bertahun-tahun aku menunggu.
Kali ini penantianku tidak akan sia-sia.